Ini cuma ganti bohlam kok.
Kamu pasti bisa.
Ini uang tips aku selama kerja satu minggu.
Ya memang gak ada apa-apanya sih.
Dibandingin uang-uang yang udah kamu keluarin.
Mendingan uang ini kamu simpan.
Aja baik-baik.
Masalah utang kamu ke aku.
Kamu gak usah pikirin dulu.
Aku tulus, Ra, bantuin kamu.
Pokoknya aku mau kamu harus terima uang itu.
Aku pamit dulu ya, Ra.
Tapi aku tetap nggak bisa nerima uang ini.
Kamu simpen aja uang ini.
Bayar utangnya kapan-kapan aja ya.
Kamu pasti lebih membutuhkan uang ini daripada aku.
Lu punya mata gak sih?
Kau jalan lihat-lihat dong.
Lu nggak ngeliat nih baju gua basah?
Lagi itu juga kamu yang salah. Kamu aja yang jalan nggak lihat-lihat.
Eh, berani lo sama gua?
Lu nggak tahu bapak gue yang paling kaya di sini?
Ah, ngajar lu ya.
Dengar ya, kamu pikir cuma gara-gara aku seorang pelayan aku nggak boleh belagu?
Tajir deh lu jadi orang.
Ratu, apa-apaan kamu ini?
Sekarang juga cepat kemasi barang-barang kamu dan keluar dari restoran saya.
Iya, keluar. Masih kurang jelas.
Kamu saya pecat. Silakan.
Jelas-jelas itu dia yang salah, Pak.
Dia yang jalan, dia yang nabrak.
Saya seharusnya Bapak marahin dia dong, jangan malah pecat saya.
Ah, saya nggak mau tahu.
Silakan keluar, cepat.
Sekali lagi, minta maaf.
Apa? Kamu dipecat, Ra?
Iya. Padahal aku udah senang-senang punya kerjaan.
Dan aku pikir bulan depan aku akan gajian.
Tapi ternyata aku malah keburu dipecat.
Padahal semua itu kan bukan aku yang salah, Edgar.
Rama, kok lo nggak makan?
saya lapar dok
Lapar, Dok. Rama pasti.
ada yang nazir bahkan mas m mutation
jadi open tenim anda
ada yang menjadi salahan
sebagai keduara yangenakisés
aduh kamu dokter memang

oh gimana keduarak punya kamu
Cabenya 1 kilo, terus tomatnya juga 1 kilo.
Oh ya udah.
Pisangnya satu sisir ya, Bu.
Itu kan Ratu.
Jadi Ratu tinggal di sini.
Gue mesti kasih tau Baja nih.
Aku mau masak buat Edgar.
Soalnya Edgar udah terlalu banyak bantuin aku.
Ya mudah-mudahan aja rasanya nggak kacau.
Mau ngapain kamu ke sini, Ra?
Aku bawain makanan buat kamu.
Makanan ini aku yang masak sendiri loh.
Ini untuk berterima kasih sama kamu karena selama ini kamu udah nolongin aku.
Bentuknya kurang meyakinkan ya. Hmm.
Enak banget, Ra.
Kamu gak perlu bohong.
Cuma buat nyenengin aku.
Aku tahu makanan itu nggak enak banget.
Tapi kamu tetap aja memakannya.
Makasih ya, Edgar.
Buat semua yang udah kamu lakuin ke aku.
Sampai kapan pun aku gak akan pernah bisa ngebales perasaan kamu ke aku.
Aku akan selalu tetap mencintai Rama.
Yang bener, Dok.
Lu udah tahu sekarang Ratu tinggal di mana?
Jadi pas waktu gue lagi ke warung.
Gue ketemu dia.
Udah gue ikutin aja.
Nih alamatnya nih.
Lu emang temen gue yang paling hebat, Dok.
Thank you, man.
Ini cuma ganti bohlam kok.
Kamu pasti bisa.
ini cuma ganti bawah lam kok
kok lo masih bisa
Lu yakin?
Kalau terjadi sesuatu sama lo gimana?
Lu kan gak biasa hidup sendiri.
Ya karena itu, Rama.
Selama ini aku selalu tergantungan sama orang.
Ketergantungan sama papa.
Makanya sekarang aku pengen berubah.
Lagi pula keadaan aku sekarang udah gak kayak dulu lagi.
Sekarang ini aku udah bukan anak orang kaya yang bisa semena-mena lagi.
Jadi kamu gak usah khawatir.
Aku pasti bisa jaga diri baik-baik.
Tapi gue boleh kan sering-sering datang ke sini?